Yang namanya perjodohan itu juga kan kalau dipaksain nggak baik, Be.
Yang namanya pernikahan itu.
Harus atas dasar keikhlasan manusianya.
Dan juga keikhlasan orang tua.
Restu dari orang tua, Be.
Babe ini ikhlas lahir batin.
Lu berjodoh sama Rumana.
Mau dipengkorin kakinya?
Apa mau disengklein tangannya?
Apa mau gue bikin menyon mulutnya?
Apa gue mau istirahat sekalian gue tulis namanya di papan nisan?
Eh, biar bagaimanapun.
Haji Muhyiddin tuh temen.
Jamaah gue di masjid.
Ini masalah kecil.
Rum lagi sedih banget deh.
Sedih kenapa, Rum?
Bukannya orang beriman itu gak pernah sedih.
Iya sih, Bang.
Barang siapa yang dekat dengan.
Allah, pasti ia tidak akan pernah merasa sedih.
Berarti Rum sedang jauh dari Allah.

Gak gitu juga sih, Bang.
Rum sedih karena masalah Abah.

Emangnya Abah ada masalah apa?
Jadi Abah pakai uang masjid untuk ikutan bisnis sama temennya, Bang.
jadi abah pakai uang masjid untuk ikutan bisnis sama temennya bang
Lagi, Bang, 60 juta. Lalu sekarang apa yang akan dilakukan?
Bukan abangmu. Rum juga nggak tahu sih, Bang. Rum juga bingung banget. Sebenarnya Rum pengen ngomongin ini sama Bang Robi dari kemarin. Tapi Rum takut kalau Bang Robi salah nilai sama Rum jadinya.
Ngomong dari awal, kan kita bisa.
Itu dia, Bang. Rum pengen omongin ini semua sama Bang Robi dari kemarin.
Lalu sekarang bagaimana?
Rum mau minta bantuan Bang Robi.
Rum mau pinjem uang sama Bang Robi.
Ntar dulu, Rum. Sebanyak itu ya?
Abang Tobi bisa usahain pinjam kasbon di perusahaan.
Jadi ngerepotin ya, Bang.
Tapi Rum janji kok, Rum pasti akan minta bantuan sama kakek Rum di Citeureup untuk bayar uangnya Bang Robi.
Insya Allah, abang bantu.
Rum doain aja, semoga kasbonnya lancar.
Makasih banget ya Bang Robi.
Kalau emang si Rumana nggak mau dijodohin sama saya.
Ngapain juga kita paksain?
Waktu Babe sama-sama Haji Muhyiddin di Masjidil Haram.
Babe pernah ngucap.
Bahwa Babe pengen ngejodohin lo sama anaknya Haji Muhyiddin yang namanya Rumana.
Tapi kayaknya Rumana itu udah punya pacar, Be.
Haji Muhyiddin bisa nyuruh si Rumana biar putus sama pacarnya.
Yang penting hubungan silaturahmi Mbak Be sama dia tetap terjaga.
Yang namanya perjodohan itu juga kan kalau dipaksain nggak baik, Be.
Yang namanya pernikahan itu harus atas dasar keikhlasan manusianya.
Dan juga keikhlasan orang tua. Restu dari orang tua, Be.
Rahmadi, Babe ini ikhlas lahir batin lu berjodoh sama Rumana. Apalagi?
Di rumah.
Alhamdulillah ya, Bang.
Bang, lebih baik dimasukin aja ke amplop lagi uangnya.
Daripada nanti ada malapetaka.
Gini aja, Rum. Nanti kalau pulang.
Abang nganterin Rum ya ke rumah Bang Sulam.
Gitu juga boleh kok.
Masukin aja di tas.
Iya bang, sekali lagi Rum bilang makasih ya.
Makasih banget ya Bang Robi atas semua bantuannya Bang Robi.
Sebaiknya Rum temuin Bang Sulam biar urusannya cepet kelar.
Abang juga mau ke kantor soalnya.
Iya, Bang. Makasih ya.
Ada apa ya, Rum?
Ini Bang Haji Sulam, Rum disuruh sama Abah.
duduk dulu deh
Dalam rangka apa ya?
Rum disuruh ambil cashbox sama Abah.
Sama sekalian semua catatan masjid.
Bener Bang Sulam, Abah tadi bilang gitu sama Rum.
Pak Haji ambil dulu ya di dalam.
Rum mau minum apa?
Enggak usah Bang Sulam.
Abah tadi nyuruh Rum supaya cepat pulang.
Ya Allah, ampuni kebohongan hamba.
Ini semua demi kebaikan.
Kok tiba-tiba Haji Muhyiddin mau ngambil nih kotak?
Kan urusan gue sama dia belum kelar.
Apa gue tahan aja ya?
Kalau gue tahan, masalahnya bisa tambah parah.
Nih ya. Nah, ini Bang Haji serahkan kembali kepada Bapak Haji Muhyiddin diwakili Rumana.
Iya, makasih Bang Haji.
Iya, salam buat bapak ya dari saya.
Kalau gitu, Rum langsung pulang ya.